Ada yang turun, turun di sini bertahan.
Bencana tanah bergerak ini terjadi di Desa Sambawa, Kecamatan Kalibening, Banjarnegara.
Peristiwa ini terjadi akibat intensitas hujan tinggi pada Rabu malam.
Akibatnya 15 rumah warga rusak, 3 di antaranya terpaksa dikosongkan karena berbahaya jika ditempati.
Rata-rata kerusakan terjadi pada dinding rumah, lantai hingga atap yang jebol.
Selain dipicu oleh curah hujan yang tinggi, pergerakan tanah juga terjadi.
Akibat lokasi permukiman yang berada di atas sungai.
Pihak BPBD Banjarnegara meminta warga untuk waspada karena tanah bergerak masih akan terjadi.
Warga juga diimbau untuk mengungsi saat hujan turun.
Bencana pergerakan tanah juga terjadi di Kampung Ciherang, Desa Cijangkar,
Kecamatan Nyalindung, Kabupaten Sukabumi. Sedikitnya 10 dari 19 rumah mengalami kerusakan.
Pergerakan tanah ini terjadi sejak akhir Desember 2020.
Dan kondisinya semakin parah saat hujan turun.
Sebanyak 21 kepala keluarga pun sudah mengungsi ke lokasi yang aman.
Karena belahan tanah semakin melebar dan merusak bangunan.
BPBD Kabupaten Sukabumi masih menunggu hasil kajian dari bagian geologi.
Untuk menganalisa pergerakan tanah yang terjadi untuk merelokasi warga yang terdampak.
Tim Liputan CNN Indonesia.